Keluarga Ucu di mana?
Tapi orang tua saya teh udah gak ada.
Bapak saya juga nikah lagi.
Saya teh gak tahu sekarang mereka di mana.
Febri gak mau ngobrol sama Bapak.
Harusnya bapak yang keluar rumah.
Biar Febri nyaman di rumah.
Om Akum sama Teh Febri kenapa ya?
Kan sekolahnya ke sana.
Ini Akum sudah duluan kali ya.
Ya kapan dia duluan, Dang?
Tapi ini udah telat, euy.
Ini berarti sejak hari ini ya tuh Kang Dadang.
Dengerin Bapak dulu.
yang di sini
lu di sekatan bapak
tapi bapak gak pernah
Rama.
Tenang, Jang. Pokoknya hari ini kamu saya traktir.
Makasih, Cep. Assalamualaikum, Cek.
Kopi hitam dua, Ce.
Iya, Kang, sebentar ya.
Utang kamu udah dibayar?

Ini Kang Ujang kopinya.
Kayaknya udah makin dekat nih, Sep.
Rasa-rasanya janur kuningnya sudah kelihatan.
Ih, Kang Asep.
Kang Akum ribut sama Febri.
Ribut kenapa, Tang?
Kang Akum ribut sama Febri.
Pantesan nganterin Deninya lama.
Akang berangkat dulu ya.
Mama tuh ngerasa kayaknya Kang Akum tuh terlalu keras sama anaknya tuh.
Kok sama kayak mama gimana sih?
Keras sama tegas itu beda, Tut.
Sama-sama melotot, terus sama-sama ngerenyengin alis nih.
Enggak, Mama gak pernah melotot.
Gak pernah nyenengin alis.
Tuh lagi melotot.
Jadi gak enak sama aku.
Saya teh senang sama kamu.
Kamu teh orang yang rajin.
Terima kasih, Bos.
Kalau bos senang.
Cuy juga lebih senang.
Jadi cuy teh di mana-mana hatinya senang.
Panggil Kang aja.
Itu mah sama aja.
Udah terserah kamu aja deh.
Keluarga Uci di mana?
Orang tua saya teh udah gak ada.
Saya teh gak tahu sekarang mereka di mana.
Saya mau ke toko pupuk.
Sok atuh dimakan gorengannya, Kang Bos.
Silahkan duduk, Kang.
Ladang mau digarap.
masya allah kang
Insya Allah, Kang.
Kan kamu bisa dapat miliaran.
Duitnya ditaruh di bank.
Itu nggak bakalan habis sampai 7 turunan.
Makan bunga bank.
Kalau bunga bank itu salah.
Pasti sudah dilarang sama pemerintah.
Kamu bisa bertahan.
Akang nggak percaya dengan keyakinan Bagja.
Mang Dasep minta Akang datang ke sini.
Kalau gitu saya permisi.
Sedih lihat akum ya, Ceng.
Doi, kamu tuh gak usah ikut mikirin, Doi.
Nanti juga mereka baikan lagi.
Kalau Jennifer begitu sama saya gimana ya?